Sini, sayang. Ayo Om, kita pergi. Ayo.
Jalan Cendrawasih.
Yakin benar ada di sana?
Ya udah langsung sana.
Di Jalan Cendrawasih.
langsung kesana aja ya
Kita masuk ke sana.
Pegel banget sih nih.
Badan udah nggak pada.
Kuat kerja-kerja gini.
Kerja yang enak-enak.
Jadi supir tinggal dulu.
Di kantoran juga tinggal duduk.
Tanda tangan ini, tanda tangan itu.
Sekarang mana ngechat.
Ya Allah, pegelnya. Astagfirullah.
Gustaf capek ya?
Om udah kelamaan keenakan nih.
Males nih kerja-kerja gini.
Dilap dulu keringetnya.
Lu tuh dibayar bukan buat ngaso.
Kalau mau ngaso, pergi sana.
Gue gak butuh orang males.
Iya bang, saya kerja bang.
Ya udah, kerja lagi yang benar.
Eh, Lara mau ngapain?
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Lara mau ngapain?
Mau bantu ngecat, Om.
Gak usah, Lara.
Lara kuat kok, Om.
Gak usah, Lara.
Kalau Lara nanti capek,
Nanti kalau Lara sakit.
Om Gustaf juga kan yang bingung.
Udah mendingan Lara duduk aja ya.
Biar Om Gustaf yang kerjain semuanya.
Gimana lah? Aku yakin.
Mereka tuh di sini, Sat.
Lara sama Gustaf di sini. Sat, gimana kalau aku nggak pernah
Ketemu sama Lara lagi dan aku nggak bisa lihat dia lagi, gimana, Sat? Gimana? Nah,
Kamu jangan ngomong seperti itu dong, La.
Kita pasti akan menemukan Lara, aku janji.
Aku telah banyak melakukan kesalahan, La.
Dan sekarang aku pengen menebus semua itu.
Lara benar mau bantuin Om Gustaf.
Lara mau tahu nggak rahasia Om Gustaf?
Om Gustaf tuh kalau lagi kerja paling seneng kalau dinyanyiin.
Lara nyanyi ya.
Yang bagus ya. Iya. Iya. Satu, satu. Aku.
Ibu. Dua, dua juga sayang ayah. Tiga.
Tiga. Kamu dengar nggak? Saya Dengar apa? Kamu dengar nggak? Itu kan kayak suara Lara nyanyi. Ya, Sat. Masa
Kita berdua saling sayang semuanya.
Selesai juga tuh kerjaan Om Gustaf tuh kan.
Tuh, udah beres.
Yuk, kita turun yuk.
Yes. Akhirnya selesai juga ya.
Ya, udah selesai.
Akhirnya Om Gustaf dapat uang juga.
Ya, buat kita.
Sekarang Lara pulang ya sama ayah sama ibu.
Ibu kangen sama kamu.
Lara nggak kasihan sama ibu?
Ayo Om, kita pergi.
Jadi semua ini perbuatan Bapak.
Ibu juga nggak ingat persis, Ndre.
Yang ibu ingat,
Kasih saya duitnya sekarang.
Kalau enggak saya pecat.
Coba kalau kamu berani.
Kenapa nggak berani?
Bapak kamu berusaha memeras seseorang.
Sampai akhirnya dia melukai orang itu dan.
Akhirnya orang itu meninggal.
Lalu tiba-tiba bapak kamu kabur.